Iya, dan pastinya dengan penetapan tersangka Bupati ini dari Kutai Kartanegara menambah deretan panjang begitu ya kepala daerah yang tersangkut dengan korupsi.
Ya, karena sudah beberapa daerah, kepala daerah tertangkap, terbukti kemarin Wali Kota Batu juga sempat tertangkap tangan oleh KPK dalam kasus penyuapan juga.
Dan selanjutnya kita ke informasi yang lain, Wakil Presiden Jusuf Kalla menilai bahwa Setya Novanto sebaiknya mundur dari kursi Ketua Umum Golkar.
Hal ini disampaikan JK setelah mendengar hasil rapat pleno DPP Golkar.
Sementara pihak internal melalui Wakil Sekjen Partai Golkar mengaku masih mengkaji kondisi dan juga status pimpinan partai saat ini.
Wakil Presiden Jusuf Kalla menilai Setia Novanto sebaiknya mundur dari kursi Ketua Umum Golkar.
Permintaan ini disampaikan setelah mendengar hasil rapat pleno DPP Golkar yang meminta Setya Novanto untuk mundur sebagai Ketua Umum Partai Golkar.
Yusuf Kala yang juga pernah menjabat sebagai Ketua Umum Golkar menilai citra suatu partai cenderung buruk jika memiliki pemimpin yang banyak terseret kasus.
Menurut Kalla, Partai Golkar harus dipimpin sosok yang bersih dan memiliki banyak pengalaman.
Sepantasnya begitu, karena ini kita tidak bicara pribadi, kita tidak bicara hanya legalitas, kita bicara image.
Karena partai itu tergantung image masyarakat, tergantung penilaian masyarakat, publik.
Kalau publik sudah mengatakan pimpinannya jelek, apalagi partainya begitu kan. Jadi memang keputusan itu seharusnya demikian.
Sementara Wakil Sekretaris Jenderal Partai Golkar Adies Kadir menegaskan bahwa Golkar belum memutuskan untuk menunjuk pelaksana tugas Ketua Umum untuk menggantikan Ketua Umum saat ini Setya Novanto.
Menurut Adis, internal Partai Golkar masih akan mengkaji kondisi dan status pimpinan partai saat ini.
Nantinya hasil kajian akan dibawa pada rapat pleno partai.
Adis juga menambahkan, wacana penunjukan PLT ketua partai tidak etis jika dibahas saat kondisi kesehatan Setya Novanto masih belum membaik.
Belum ya, belum ada keputusan itu.
Belum ada keputusan untuk menunjuk PLT.
Jadi memang ada hasil kajian, tetapi belum diputuskan di dalam rapat.
Itu kan harus ada melalui rapat pleno ya.
Dan rapat harian kemarin tidak memutuskan hal itu.
Jadi kita tunggu hasil rapatnya.
Dan tidak elok juga kalau kondisi ketua umum masih dalam keadaan sakit.
Sebelumnya, hasil rapat pleno DPP Partai Golkar yang meminta Setya Novanto mundur diambil setelah melihat elektabilitas Partai Golkar menunjukkan penurunan.
Eko Ardi, CNN Indonesia.
KPK akan memutar rekaman pembicaraan Setya Novanto dan berbagai pihak yang terlibat dalam korupsi proyek IKTP yang merugikan negara 2,3 triliun rupiah.
Pada lanjutan sidang pra-peradilan Setya Novanto Rabu mendatang.
Ya, rekaman tersebut rencananya akan ditayangkan sebelum KPK menghadirkan.
Sejumlah saksi ahli guna meyakinkan hakim bahwa Ketua DPP Golkar tersebut layak menyandang status sebagai tersangka penyidikan kasus korupsi proyek senilai 5,9 triliun rupiah tersebut.
Nanti silahkan rekan-rekan media dan juga nanti masyarakat bisa mengikuti pada hari Rabu yang mungkin suatu bukti yang cukup relevan dengan penetapan kepada pemohon sebagai tersangka.
Dan itu sangat jelas, nanti bisa disaksikan pada tayangan kami nanti.